Diancam seperti Wawan sama Ican.
Biar keluar dari terminal.
Usep sendiri katanya pernah kamu ancam sama yang lain.
Tapi dia berhasil kabur.
Didan kemarin ketemu kamu sama yang lain?
Berarti Didan gak masuk bukan karena ancaman.
Usep sampai parno.
Mau tidur di warung biaya.
Bawain nasi padang.
Masalah di pasar gimana?
Yang ngeroyok teman kamu gimana?
Hari ini satu orang lagi udah saya hajar.
Gak ada serangan balik.
Bagus kalau gitu.
Tadi Usep bilang mau tidur di sini.
Sekalian jadi security jaga malam.
Biar nggak banyak tikus.
Ucap mau tidur di sini?
Takut bakal dicegat Tony sama yang lain.
Seperti waktu itu.
Mamang udah makan?
Mawar beli nasi padang ya.
Kalau ditawarin nasi Padang.
Nggak pernah nolak.
Ketimun sambal hijau.
Kalau nggak nafsu makan.
Biasanya karena sakit.
Kamu pulang duluan aja.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu aman buat nerima telepon?
Bos Bubun masih belum muncul.
Ada berita apa di terminal?
Didan nggak masuk, nggak ada kabar.
Usep curiga Didan diancam seperti Wawan sama Ican.
Biar keluar dari terminal.
Usep sendiri katanya pernah kamu ancam sama yang lain.
Tapi dia berhasil kabur.
Didan kemarin ketemu kamu sama yang lain?
Berarti Didan gak masuk bukan karena ancaman.
Usep sampai parno.
Dia nggak berani pulang.
Nanti malam mau tidur di warung biaya.
Didan tadi pagi nggak.
Bisa saya telepon. HP-nya.
aku sama dia minumemu
Lagi. Oke.
Halo? Kamu tadi pagi kenapa nggak bisa ditelepon? Mati. Tadi malam lupa dicas. Terus, kamu kenapa nggak
Ke terminal. Saya udah nggak berani ke sana lagi. Ada yang ngancam? Ya. Siapa? Bukan Boris kan? Bukan.
Orangnya nggak saya kenal. Oke. Halo, kamu nggak usah ke rumah Ajun. Kenapa? Barusan dia
Telepon, mau balik lagi kerja di pasar katanya. Serius? Iya. Dia nggak takut ada yang ngeroyok lagi?
Sebetulnya masih takut. Tapi dia bilang.
Udah nyiapin jurus langkah 1000. Dia belajar bela diri? Bukan. Jurus langkah 1000 itu dia akan waspada kalau ada orang.
Datang kira-kira mau jahat, dia langsung mau kabur. Saya mau belajar jurus itu juga ah. Terserah. Yang
Penting sekarang kita nggak perlu mikirin buat nyari orang baru. Ajun udah mau kerja lagi. Siap.
Kamu waktu itu udah ngasih tahu aku ada lowongan kerja di sini.
kalau selama aku
Di sini, aku justru bikin kamu jadi gak suka sama aku.
Hari ini aku mau ketemu Pak Junaidi.
Pak Junaidi ada?
Ada di ruangannya.
Aku mau ketemu Pak Junedi.
Saya boleh masuk, Pak?
Ami katanya mau resign.
Kenapa kamu mau resign?
Didan bilangnya karena dia diancam.
Dia bilangnya nggak kenal.
Kalau saya nggak ikut perintah dia atau berkhianat, foto saya mau dicetak.
Di bagian bawahnya dikasih tulisan awas copet.
Terus katanya mau dipasang di mana-mana.
Biar keluarga saya, saudara-saudara saya, teman-teman saya, sama orang-orang se-Bandung, orang-orang yang datang ke Bandung tahu kalau saya copet.
Terima kasih buat informasinya.
Saya tadinya mau kerja baik-baik.
Punya kerjaan yang baik biarpun cuma jadi pelayan kafe.
Saya belum sempat lolos masa percobaan.
Belum bisa pakai seragam seperti Teh Mira atau Ratih.
Tapi saya keburu terjebak masuk kelompok jahat.
Jadi orang jahat.
Jadi copet karena bapak.
Karena tugas dari Bapak.
Saya yang salah.
Saya janji akan membebaskan kamu dari saya.

Kita belum nyopet, kenapa udah turun?